Seorang balita berusia 3 tahun yang terjebak di dalam mobil di jalur Trans Sulawesi.
Kelurahan Cambaya, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan, Selasa siang, membuat geger warga.
Di tengah guyuran hujan, warga pun berusaha mengevakuasi sang balita.
Yang terjebak di dalam mobil dengan berbagai cara.
Setelah berlangsung selama 2 jam, warga berhasil membuka kaca pintu mobil.
Dan mengevakuasi balita itu yang sudah terlihat lemas.
Sebelum kejadian, orang tua balita itu memarkir kendaraannya.
Meninggalkan anaknya untuk membeli beras.
Nahas, saat hendak pulang, mobil terkunci dari dalam.
Peristiwa ini pun langsung mengakibatkan kemacetan lalu lintas di jalur Trans Sulawesi.
Tadi itu Pak, sebentar jalan AC-nya.
Terus mobil itu masih menyala.
Pas saya keluar ambil penjahit karung, karung beras.
Makanya lagi bagaimana ini, Pak? Terima kasih ke Pak Ramli.
Belum lepas dari ingatan kita, seorang balita 3 tahun terkunci di dalam mobil.
Saat orang tuanya membeli camilan.
Di Kabupaten.
Tangerang, Banten pada 17 Oktober lalu.
Petugas BPBD Kabupaten Tangerang yang datang ke lokasi.
Langsung berusaha menurunkan kaca mobil dengan menggunakan lakban.
Agar pintu mobil jenis sedan itu bisa dibuka menggunakan tangan.
Balita itu pun akhirnya terselamatkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.